Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka menanggapi soal tim kecil yang disebut sebagai tim andalannya selama ini.
Tim kecil ini sempat disebut Gibran saat bicara di depan siswa sekolah dasar Senin lalu.
Saat itu Gibran mengatakan tim kecil yang disebutnya adalah tim yang tak terlihat namun bekerja untuk dirinya.
Saat dikonfirmasi, Gibran hanya tersenyum dan menjawab jika itu adalah rahasia.
Namanya tim tak terlihat. Sejauh ini nggak kelihatan. Wis mbak mbok takoni terus jawabanku ngono kuwi terus. Mbak.